Sahabat Kompas TV, kembali lagi di Top 3 News Kompas TV.
Kita akan membahas tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Hari Rabu 29 Mei 2022.
Langsung kita lihat ke berita yang pertama.
Kejaksaan Agung Republik Indonesia membenarkan kejadian penguntitan terhadap
Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus Febri Ardiansyah.
Oleh anggota Densus 88 Anti Teror Polri.
Pasca penguntitan, anggota Densus tersebut dibawa dan diperiksa di gedung Kejaksaan Agung.
Jampidsus Kejagung menyebut saat ini kasus penguntitan ditangani langsung oleh Kejaksaan Agung.
Febri mengatakan Kejaksaan Agung sudah berkoordinasi dengan pihak terkait dan masih dalam penanganan.
Kalau mengenai tadi apa tadi istilah kuntit menguntit atau intip mengintip. Ya.
Ini sudah diambil alih oleh Jaksa Agung.
Karena ini juga sudah menjadi urusan kelembagaan.
Sehingga ini harus secara resmi disampaikan.
Nanti setelah ini selesai, ya, silahkan ditanya langsung kepada Kapus Penkum.
Yang sudah mendapat arahan dari Jaksa Agung.
Jadi sementara kuntit-menguntit kita geser dulu ke belakang.
Kita jawab. Termasuk juga tadi yang lapor melapor.
Berlanjut ke berita berikutnya, sahabat Kompas TV, kuasa hukum keluarga Vina.
Hotman Paris Hutapea menemukan sejumlah kejanggalan dalam penetapan Pegi oleh polisi sebagai tersangka pembunuhan Vina.
Sekaligus penghilangan dua nama yang sebelumnya merupakan buron.
Menurut Hotman, 5 dari 6 terpidana kasus serupa dalam keterangan baru kasus pembunuhan Vina.
Selain itu, dari berbagai versi pembuktian dan fakta persidangan,
Seluruhnya menyebut masih ada 3 orang dalam daftar pencarian.
Bukti hukumnya belum begitu kuat untuk menyatakan Peggy ini sebagai tersangka DPO.
Karena 5 dari terpidana yang sama-sama mengaku melakukan tidak membantah Peggy terlibat.
Jadi 6 orang terpidana itu sudah di BAP dalam minggu-minggu ini.
Korban maupun kuasa hukum menolak pernyataan dari penyidik Polda Jabar yang menyatakan bahwa dua DPO.
Tersebut adalah fiktif.
Terlalu cepat untuk mengatakan itu. Dan sebagai
Dalam kesaksiannya, saat dicecar hakim ketua, Nayunda akui sejumlah hal.
Di antaranya, ia mengaku pernah meminta SYL bayarkan apartemen tempat tinggalnya.
Dan ia juga pernah terima tas merek Balenciaga dan uang 20 juta lewat Muhammad Hatta, Direktur Alat dan Mesin Pertanian Kementan.
Uang dan barang yang diterima Nayunda diduga berasal dari uang patungan di Kementerian Pertanian.
Pernah diberikan barang saudara oleh Hatta?
Ini pemberian dari siapa atau pribadi dia?
Pemberian dari Pak SL melalui Hatta.
Pemberian dari Pak SL melalui Hatta, iya.
Dan sahabat Kompas TV, itulah dia tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa untuk berikan like, komen, dan juga share berita ini kepada kerabat dan keluarga semua.
Dan yang terakhir, jaga kesehatan Anda di mana pun Anda berada.